Deretan mukena cantik beragam warna telah banyak dijajakan pedagang di pasar.
Grosir Tanah Abang Blok B, Jakarta. Mukena berbahan Armani Silk alias kain satin Armani.
Ini paling jadi incaran karena diklaim nyaman dikenakan untuk sholat dan tidak mudah kusut.
Beda bahan, bahannya lagi model sekarang. Kalau dulu kan rayon, sekarang Armani. Bahannya kayak gimana? Halus, adem, dingin, nggak lecek, nggak perlu.
Digosok lagi, disetrika lagi. Mukena berbahan Armani Silk ini dibanderol dengan harga
Hingga Rp200.000. Kaum hawa ramai membelinya untuk dikenakan sendiri atau.
Dijadikan bingkisan. Tak jarang yang rela keluar masuk toko satu persatu demi menemukan motif idaman.
Cari mukena, motif yang terbaru dengan tren yang terbaru yaitu Armani ini untuk berbagi untuk.
Staf, kemudian untuk para tetangga mendekati hari Lebaran. Ini bahannya adem banget. Pegang.
Aja adem, terus kelihatannya mewah. Ingin memiliki salah satunya? Siap-siap perebutan ya. Sejumlah
Pedagang mengaku sudah menjual hingga ribuan potong mukena, baik secara offline maupun online.
Bahkan beberapa di antaranya mulai kehabisan stok. Tim Liputan CNN Indonesia.